Program full day school yang mengharuskan siswa belajar 8 jam sehari.
Rencananya juga akan diberlakukan di sekolah-sekolah seperti madrasah dan pesantren.
Namun Menteri Pendidikan Muhajir Effendi belum merinci lebih jauh.
Terkait adanya permintaan agar kebijakan tersebut bekerja sama dengan pihak sekolah madrasah.
5 hari sekolah itu karena terkait dengan beban kerja guru ya.
Kan ada impresnya bahwa kerja pegawai negeri sipil itu.
Menanggapi rencana tersebut, sekitar 2.000 siswa Madrasah Nahdlatul Ulama atau Nahdliyin.
Melakukan aksi istigosa di halaman gedung Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DPRD.
Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur, Rabu siang.
Mereka mengecam Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan RI Nomor 23 Tahun 2017 Pasal 2.
Tentang hari sekolah ini.
Pemangkasan jam belajar dari 6 hari menjadi 5 hari ini dianggap dapat mengebiri materi pendidikan agama.
Khususnya di sekolah Islam berbasis pondok pesantren.
Selain menolak, massa juga meminta Presiden Jokowi.
Segera mencopot Mendikbud Muhajir Effendi.
Kami ulama.
Pimpinan Pondok Pesantren, pengurus Nahdlatul Ulama, Lembaga Pendidikan Ma'arif NU, dan Lembaga Persatuan Guru Nahdlatul Ulama menyatakan, kami menyatakan.

Massa mengancam akan menggelar aksi susulan jika Permendikbud tersebut tidak segera dicabut.